Dan meraih 3 poin dari dua laga awal Piala Asia U20 menjadi hasil yang dapat dikatakan kurang memuaskan untuk skuad Garuda Muda.
Dan mengukur peluang skuad Garuda Muda di Piala Asia U20, kami telah terhubung dengan pengamat olahraga Bung Kesit B. Handoyo.
Selamat malam Bung Kesit, apa kabar? Salam olahraga.
Salam olahraga, Bayu. Kabar baik, selamat malam.
Baik, Bung Kesit, kalau kita melihat saat ini Indonesia berada di urutan ketiga klasemen grup A Piala Asia U.
Dan dari dua pertandingan sebelumnya, menurut Anda apa evaluasi mendasar yang harus diperhatikan oleh skuad Garuda Muda?
Ya, kalau lihat dari pertandingan pertama kita kalah dari Irak.
Memang permainan pada saat itu sepertinya penguasaan bola lebih banyak oleh tim Irak.
Kemudian juga kerjasama antar lini.
Ketika itu juga masih belum berjalan dengan baik.
Tapi di pertandingan kedua menghadapi Suriah dan kita menang.
1-0 pada saat itu sebenarnya sudah mulai tampil lebih apik ya dibandingkan dengan pertandingan pertama.
Namun satu hal yang menurut saya juga perlu mendapat perhatian dari pelatih Sintayong adalah ketenangan diri.
Ketenangan diri para pemain Indonesia.
Kemudian juga tidak terlalu terburu buru untuk melakukan serangan.
Ketika sudah berada di area pertahanan lawan.
Maksud saya bagaimana ketenangan para pemain untuk lebih tinggi lagi.
Sehingga tidak terlalu terburu-buru pada saat peluang emas itu didapat.
Dan kemudian berupaya untuk bisa menciptakan gol.
Saya pikir ini yang perlu dibangun lagi di U20 Indonesia.
Sehingga pada saat menghadapi Uzbekistan.
Malam hari ini yang notabene memang jauh lebih kuat ya dibandingkan dengan Irak dan juga Suriah.
Paling tidak Indonesia akan bisa memberikan perlawanan yang memadai.
Itu Mbak Ayu.
Berarti yang perlu digarisbawahi adalah finishingnya ya.
Jangan sampai membuang-buang kesempatan emas karena kurangnya kesabaran seperti itu.
Dan kalau saya ingin menarik sedikit ke belakang.
Bung Kesit melihat persiapan yang sebenarnya bisa dibilang cukup singkat ya.
Dan ada beberapa masalah yang terjadi.
Di antaranya skuad yang tak kunjung lengkap saat dipanggil oleh timnas.
Kira-kira sebenarnya apa sih yang harus dibenahi dari segi persiapannya?
Ya, kalau bicara persiapan, sebenarnya sih Indonesia sudah lebih dari cukup lah ya.
Sebelum menghadapi Piala Asia U20 di Uzbekistan ini kan.
Ada beberapa uji coba yang dilakukan termasuk turnamen mini yang dilaksanakan di Jakarta.
Sebelum tim ini berangkat ke Uzbekistan.
Dan hasilnya kita tahu kita hanya menang sekali melawan Fiji.
Kemudian kita kalah menghadapi Selandia Baru dan juga Guatemala.
Dan pada saat itu memang kita masih melihat penampilan Indonesia belum begitu meyakinkan ya.
Kemudian agak tidak.
Kehadiran Marcelino Ferdinand memang juga menjadi salah satu tim U20 kita kekurangannya apa.
Kekuatannya sedikit menurun ya.
Ini harus diakui biar bagaimanapun Marcelino Ferdinand adalah sosok pemain kunci yang diharapkan kehadirannya.
Tapi apa boleh buat, karena klubnya di Liga Belgia tidak mengizinkan dia untuk bermain di tim U20.
Dan persiapannya memang kalau dikatakan sebenarnya ya.
Itu sudah lebih dari cukup ya.
Hanya saja memang ketidakhadiran pemain yang biasanya menjadi kunci ini cukup memberikan pengaruh di tim U20 Indonesia.
Tapi dari dua pertandingan sudah terlihat ya ketika Marselino tidak hadir.
Sebenarnya sudah tim ini juga sudah memberikan progres yang cukup baik ya.
Hanya saja memang lawan-lawan yang kita hadapi harus diakui kekuatannya sedikit di atas Indonesia.
Jadi memang sebenarnya masih ada beberapa.
Catatan penting ya Bung untuk kita bisa menorehkan prestasi terbaik di Piala Asia U20 ini.
Tapi kalau misalkan tadi membicarakan Piala Asia U20 yang sebentar lagi dihadapi juga.
Yang kita harus fokus juga adalah Piala Dunia U20.
Kira-kira apa sih, Bung, yang bisa kita jadikan catatan penting untuk Piala Dunia U20 pada bulan Mei mendatang?
Ya, ini kan bagian Piala Asia U20 ini kan bagian dari persiapan Indonesia.
Sebelum menghadapi Piala Dunia U20 Mei Juni nanti ya di Indonesia.
Dan pertandingan di Uzbekistan saya pikir akan memberikan pengalaman yang sangat berharga bagi U20 Indonesia dan juga bagi pelatih Shin Tae-yong.
Karena lawan-lawan di Piala Asia ini kan kelasnya pasti beda ya.
Kelasnya pasti beda.
Kemudian nanti pada saat menghadapi Piala Dunia U20 pun kelasnya akan lebih beda lagi.
Indonesia lolos sebagai tuan rumah.
Artinya tidak mengikuti babak kualifikasi.
Lawan-lawan di Piala Dunia nanti adalah yang lolos dari babak kualifikasi.
Yang artinya secara persiapan, secara kualitas permainan, pengalaman bertanding, jam terbang.
Dan juga menit bermainnya jauh lebih teruji dibandingkan dengan Indonesia.
Indonesia beruntung karena lolos ke Piala Asia U20.
Dan ini akan menjadi sebuah persiapan yang menurut saya akan sangat bermanfaat ya.
Belum nanti tim ini turun di Piala Dunia U20.
Kekurangan-kekurangan yang masih ada memang harus kita akui.
Ini cukup mencolok ya.
Kekurangannya misalnya kerjasama antar lini yang juga masih belum sempurna.
Kemudian juga kenangan pemain, mental bertanding.
PR-nya masih cukup banyak.
Mudah-mudahan aja masih tersedia waktu sampai 2 bulan ke depan sebelum tim Indonesia tampil di Piala Dunia U20.
Bung Kesit, ini terakhir ya.
Kalau kita melihat beberapa waktu lalu sempat ada masalah konflik tarik menarik.
Antara klub di Liga 1 dengan timnas waktu itu.
Dan menurut Anda sebenarnya seharusnya seperti apa sih untuk mengatasi konflik ini?
Dan win-win solutionnya sebenarnya seperti apa sih, Bung Kesit?
Ya, memang kalau bicara kompetisi karena jadwal kita kan masih belum begitu bagus ya.
Jadwalnya belum sesuai dengan kalender-kalender nasional.
Apakah itu tim nasional senior atau tim nasional U20.
Jadi saya pikir memang ya mudah-mudahan aja nih di bawah ketua umum baru PSSI Pak Erick Thohir.
Persoalan-persoalan yang terkait dengan jadwal.
Kemudian juga harus disesuaikan dengan pertandingan pertandingan yang akan dimainkan di nasional.
Ini akan lebih tertata, lebih bagus lagi.
Sehingga nanti tidak ada lagi persoalan seperti yang sekarang atau sering kita alami ya.
Ketika tim nasional akan berkumpul, ada saja halangannya yang pemainnya tidak boleh dilepas oleh klubnya.
Karena ada pertandingan.
Liga yang harus mereka mainkan.
Dan posisi klubnya mungkin pada saat itu sedang tidak bagus.
Dan memberikan tenaga pemain yang notabene adalah pemain nasional.
Jadi ini PR-PR yang juga harus diselesaikan.
Mudah-mudahan nanti pada saat kompetisi musim berikutnya.
Jadwal dari liga kita tidak lagi berbenturan dengan kegiatan-kegiatan resmi yang akan dilakukan.
Dimainkan oleh tim nasional.
Masih banyak PR-nya memang tim nasional.
Tapi bukan berarti kita tidak mempunyai.

Apalagi sekarang ketua PSSI-nya juga baru.
Pengurusnya juga baru.
Harapannya pastinya sangat besar dari seluruh masyarakat Indonesia.
Dan pastinya dukung terus untuk skuad Garuda yang sedang bertanding.
Terima kasih banyak.
Saya pikir tetap harus kita dukung apa pun kondisinya tim nasional Indonesia.
Bung Kesi, terima kasih banyak atas perbincangan.
Salam olahraga.
Salam sehat selalu.